Ini dalam melakukan kriminalisasi.
Terutama juga kasus kemarin misalnya.
Itu bisa saja karena permasalahan keluarga.
Dendam dan sebagainya. Bagaimana Anda
Ya, memang kita.
Harus menunggu ya.
Kita harus berikan tadi seperti.
Ruang dan waktu kepada semua.
Untuk mengungkap motif apa.
Tapi memang di situ.
Karena saya diberikan kesempatan.
Melihat TKP, diberikan kesempatan.
Juga berinteraksi dengan keluarga.
Untuk melihat bahwa.
Murni ini adalah perampokan itu.
Harus segera terbantahkan.
Jadi harus segera kita.
Dorong teman-teman pihak kepolisian ini.
Untuk melihat alternatif.
Yang lain, motif apa?
Itu karena dilihat.
Barang-barang yang diambil pun juga.
Sampai hari ini tidak ada merasa yang kehilangan.
Baik itu dari istri kedua maupun.
Istri ketiga semacam itu.
Ditambah lagi pun juga kalau lihat situasi.
Kondisi rumah pun juga kan.
Dalam keadaan normal.
Yang sangat logika adalah.
Ananda kita ini yang saat ini masih terbaring.
Di rumah sakit, adik kita Anet ini.
Kenapa harus ditodongkan pistol?
Motifnya benar-benar perampokan.
Apa yang saat itu ada, entah itu.
Pernak-pernik yang bisa diambil.
Secara cepat itu kan dengan sendirinya bisa.
Kenapa di situ ada satu intimidasi?
Ananda itu juga dimasukkan ke dalam.
Dan kenapa juga harus.
Orang di ruang yang apa?
Sangat sumpek.
Dan kita tahu bahwa pada saat
Di ruangan kecil.
Pastinya kan oksigen juga sangat.
Sedikit. Dan pada saat manusia
Mau tidak mau kan itu akan terjadi.
Ya, malapetaka besar ya itu tadi ya.
Tidak bisa bernafas, tidak.
Oksigen tidak bisa dihirup.
Otomatis kan akan mengakibatkan.
Dalam tubuh ini pembuluh-pembuluh darahnya.
Bisa pecah. Nah, itu kalau sudah pecah.
Kan meninggal. Nah,
Kami sangat khawatir ada dugaan bahwa.
Ini benar-benar suatu yang sudah.
Disiapkan sedemikian rupa dan.
Inilah PR besar yang kita dorong. Yang harus segera digali.
Itu kan salah satunya nanti juga saksi kunci.
Adalah Anet itu sendiri begitu ya.
Kita berharap sih semuanya ya.
Dengan Mbak Erlinda juga kemarin.
Mbak Erlinda sedikit bercerita tentang apa yang
Sempat dikomunikasikan dari Anet.
Kepada Mbak Elina, tetapi sekarang kita akan
Menuju ke rumah duka dulu, pemirsa.
Ada 3 jenazah yang saat ini.
Sedang disemayamkan di sana.
Jenazah Dodi dan Bapak Dodi dan juga kedua.
Anaknya saat ini siap untuk dimakamkan.
Ya, sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Mahardika Utama di rumah duka.
Jadi bagaimana sejauh ini?
Pukul berapa atau
Ya, selamat pagi.
Prabu, saat ini.
Di rumah duka di kawasan
Pulomas Residen sudah didirikan.
Tenda dan ada juga.
Tiga unit mobil ambulans yang sudah
Disiapkan untuk nanti mengangkut jenazah.
Yang rencananya akan
Dimakamkan di TPU.
Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada pukul 10 pagi.
Yang kami terima dari pihak
Kerabat dan juga tetangga dari korban.
Disebutkan bahwa terlebih dahulu pada pukul 9.
Pagi nanti akan disolatkan.
Di Masjid At-Taubah yang letaknya.
Tidak begitu jauh dari.
Pulau Mas Residence ini.
Di rumah duka Pulomas Residence ini merupakan
Rumah pertama dari.
Dan ia tinggal di sini sudah selama
Tujuh tahun sejak tahun 2009 dan.
Sejak tahun 2009 sampai saat ini.
Menjabat sebagai ketua.
RT di RT 12 RW
Dan sementara itu di TKP yang
Berada di Pulau Mas Utara.
Yang letaknya hanya sekitar berseberangan saja.
Tidak begitu jauh, merupakan.
Tempat tinggal kedua yang ditempati sekitar 2 tahun.
Sambil menunggu renovasi di rumah Pulau Mas.
Residence ini selesai. Tadi.
Saya berbincang dengan sejumlah
Tetangga dari Dodi Triyono.
Menyatakan sangat kehilangan.
Besar terkait dengan kematian.
Dari Dodi Triyono beserta
Anaknya setelah disekap dan juga.
Dilakukan pembunuhan pada hari
Selasa atau hari Senin yang
Lalu di Pulau Mas Utara.
Dodi dikenal sebagai sosok yang
Ceria, periang, baik hati.
Dan mudah sekali untuk menolong.
Orang di sekitarnya, baik warganya.
Ataupun juga warga di sekitar Pulau Mas.
Residence ini. Dan dikatakan
Dodi juga memiliki kontribusi yang sangat kuat.
Bagi tempat tinggalnya. Selain
Menjadi ketua RT, ia pun dikenal.
Sebagai ketua perhimpunan pemilik.
Pulomas Residence. Dan
Informasi yang kami dapatkan.
Dari pihak kerabat.
Supir, yaitu Yanto dan juga.
Tasro sudah dibawa pada pukul
Pagi tadi ke kampung halaman masing-masing.
Di Pemalang dan
Juga di Purbalingga.
Jawa Tengah. Prabu Daniar.
Di sana tentu berinteraksi dengan tetangga.
Tadi Anda sudah mengatakan seperti itu.
Dan saya yakin juga kasus ini menjadi sebuah
Perbincangan begitu ya. Bagaimana mereka melihat
Kasus pembunuhan ini.
Ya, tadi saya sempat berbincang dengan
Tetangga yang tinggal di sebelah.
Rumah dari keluarga.
Dodi Triyono hanya tepat di sampingnya.
Dan ia menyatakan bahwa memang.
Keamanan yang ada di
Kawasan Pulau Mas Utara ini tidak.
Banyak terjadi perampokan.
Banyak terjadi begal tadi juga dikatakan oleh tetangga yang lainnya.
Di kawasan ini. Dan.
Kalau saya melihat lokasi TKP ini memang.
Cukup terbuka letaknya.
Berada di pinggir jalan besar.
Hanya masuk sedikit.
Dan itu pun masih jalan besar yang mudah sekali dilalui.
Oleh kendaraan, baik kendaraan roda
Ataupun juga roda 2. Tidak ada portal.
Ataupun juga tidak ada penjaga yang
Persis dekat dengan TKP.
Memang saya melihat ada dua pos satpam.
Di Pulau Mas Utara ini.
Namun letaknya 20 meter dari
TKP ini tidak dijaga sama sekali karena.
Tadi saya berbincang dengan tetangga dari.
Dodi Triyono yang tinggal di sebelahnya itu.
Pos satpam tersebut dibangun.
Oleh tetangganya tersebut dan.
Tidak ditempati oleh petugas.
Keamanan serta tidak diberikan.
Portal sehingga sangat mudah untuk dilalui.
Dan juga sangat rawan terjadinya.
Kasus kriminal baik perampokan.
Ataupun juga pembunuhan seperti yang baru-baru ini.
Terjadi. Prabu, Daniar.
Oke, Mardika, terima kasih atas.
Dari rumah duka.
Korban ya pada saat ini.
Jadi masalah keamanan juga ini.
Menjadi sebuah isu juga ini.
Mbak Erlinda, kalau kita lihat ya untuk sebuah
Perumahan seperti itu dan.
Apa namanya, tidak ada security atau.
Apa namanya yang memadai.
Penjagaan yang memadai di situ gitu. Anda bisa
Berkomentar tentang hal itu? Iya, karena kan.
Si pelaku melakukan.
Hal yang diinginkan.
Mereka juga pasti mempersiapkan.
Situasi di rumah dan sebagainya.
Sehingga bagi pelaku kan melihat.
Alternatif-alternatif kalau memang.
Pada saat itu, oke.
Keamanannya juga kurang.
Dan rumahnya juga lebih bisa.
Untuk dimasukkan dan sebagainya itu.
Ini di luar dari spekulasi bahwa
Sebetulnya pelaku sangat mengenal.
Rumah, situasi rumah.
Dan juga keluarga, Mbak Erlinda? Karena kan
Itu juga spekulasi yang mengemuka.
Anggap saja misalnya, anggap misalnya.
Ini adalah suatu kejahatan murni.
Tidak ada motif-motif yang internal.
Anggap aja semacam itu. Tapi.
Melakukan satu tindakan.
Hal yang buruk ya, kriminal seperti itu.
Mereka kan pasti melihat.
Situasi keamanan dan lingkungan.
Oleh karena itu di setiap kesempatan.
Kami kan menghimbau juga agar
Adanya suatu patroli bersama, entah.
Karena tidak hanya kejahatan yang semacam ini.
Tapi juga kejahatan-kejahatan.
Entah itu pelecehan, entah.
Pencabulan, entah itu juga pencurian.
Dan sebagainya pun juga akan mengintai.
Kita semua. Nah, oleh karena itu.
Pada saat seluruh elemen.
Kepedulian bersama, mau tidak mau mungkin.
Ya sudah, siapa yang misalnya.
Bekerja pada sore hari, pada malam hari.
Ini harus menjadi sebuah perhatian bersama juga begitu ya.
Dulu kan ada siskamling.
Begitu, tapi juga sekarang sudah mulai jarang begitu.
Siskanya pergi ya, jadi kamling.
Mbak, Mbak kan kemarin sempat.
Datang ke sana.
Dan kemudian berinteraksi dengan.
Anet begitu ya, yang berusia 13 tahun itu.
Apa yang pertama kali Anda dapatkan?
Atau interaksi Anda dengan Anet?
Pada saat itu?
Yang pasti saya melihat suatu kekaguman.
Pada Ananda karena.
Pada saat saya masuk ke ruangan.
Rumah sakit tersebut.
Saya di pikiran saya.
Pasti anak tersebut sangat-sangat pucat sekali.
Belasan jam berada di ruang.
Tertutup seperti itu dengan.
Kondisi yang dia pun juga bukan.
Seorang anak yang sempurna kan.
Semacam itu. Nah, tapi.
Oke lah kalau untuk dia secara.
Lemah. Tapi pada saat dia tersenyum.
Dan pada saat kita ajak.
Interaksi, tapi di situ saya memang tidak.
Ingin menggali karena memang.
Bukan tugas kami untuk menggali dan.
Situasi semacam itu kan memang tidak.
Diperkenankan karena takut nanti trauma.
Dan sebagainya. Tapi pada saat
Dan kamu mau apa dan sebagainya.
Di situ dia langsung bercerita.
Sendiri. Nah, ditambah lagi.
Ada seorang sahabatnya juga yang
Kebetulan juga tunawicara.
Adik kita Raffi.
Nah, itu dia menanyakan.
Kamu bagaimana kondisinya?
Apakah kamu masih shock?
Ataukah, nah di situ dia langsung cerita.
Yang kalau kita lihat seorang tuna.
Bicara harusnya tidak bisa.
Berbicara seperti lantang ya.
Kuatnya dia berbicara.
Seolah-olah. Tidak ada.
Keterbatasan. Tidak ada keterbatasan. Nah, itu yang
Sangat terharu pada.
Saat dia mengatakan bahwa.
Kepada kakaknya. Yang saat itu.
Ada di disekap di kamar mandi juga.
Kan awalnya kan dia disekap di
Tempat ruangan lain.
Yang tadi saya katakan dibenamkan di bathtub.
Anggota yang lainnya.
Dan di situlah terjadi.
Keharuan dan mungkin itu adalah.
Jalan Tuhan ya, jalan Allah untuk.
Jadi pada saat si kakak.
Mengatakan saya nggak kuat.
Tenggorokan saya benar-benar yang.
Semuanya seperti itu dan.
Luar biasa juga.
Dada ini panas dan sesak.
Kamu yang harus melanjutkan ini dan kamu harus.
Temanin mama, semacam itu.
Entah kenapa, karena mungkin.
Dia tahu terakhir.
Kali dia menggigit tangan.
Adik kita ini, tapi dia.
Katakan ini bukan untuk
Melukai kamu, tapi untuk memberikan.
Energi yang saya sudah.
Tidak punya energi lagi. Nah, di situ.
Si ade langsung mengatakan tidak, kakak harus.
Kuat, ayo kakak seperti.
Apa, mandi air supaya.
Oksigen itu ada. Nah, ini yang.
Drama yang seperti ini.
Masya Allah bahwa Allah.
Dengan semacam itu, walaupun memang.
Sangat miris, dia langsung juga.
Memperlihatkan kesedihan pada saat menceritakan.
Adiknya yang sudah terpojok.
Seperti itu udah terkulai lemas.
Dan di situlah bahwa.
Kamu harus bisa bertahan gitu kan.
Gelap ya, jahat sekali.
Lampu juga dimatikan, heksus pun juga.
Dan itu diceritakan sama Anet begitu.
Dia sesekali melihat mamanya.
Yang sedang duduk terlunglai.
Semacam itu. Dan.
Dia hanya bilang bahwa.
Luar biasa pada saat.
Papa juga dimasukkan dalam ruangan dengan.
Tapi papa bilang lebih baik.
Nah, perlawanan-perlawanan itu pun juga dia ceritakan.
Ada situasi yang.
Kami juga tidak mengharapkan dia juga.
Makin trauma, kita minta Ananda untuk istirahat.
Ada part time yang dia mengatakan bahwa.
Artinya apa? Di sini mungkin nanti.
Teman-teman psikolog, teman-teman.
Interpreter bisa membantu pihak.
Adik kita ini kan langsung bersentuhan.
Kondisi kalau misalnya memang.
Ananda Anet ataupun Anet ini.
Mampu untuk berkomunikasi dan juga.
Menceritakan soal itu dengan lantang.
Berarti ini kemungkinan besar juga hari ini.
Kita bisa ataupun pihak kepolisian.
Berusaha untuk menggali itu, Mbak Linda.
Memang rencananya siang ini.
Nanti koordinasi dipandu.
Oleh pihak kepolisian.
Khususnya Polda dan Polres Jakarta Timur.
Mereka yang nanti akan.
Apa, sebagai yang bertanggung jawab.
Sehingga nanti memang rencananya.
Siang ini interpreter maupun psikolog.
Insya Allah akan hadir.
Awal assessment dari.
Terutama dan kondisi korban lainnya.
Jika memang pada saat awal assessment.
Dan secara fisik mereka memang.
Sudah kuat, itu akan segera.
Digali informasi tersebut karena untuk.
Membantu pihak kepolisian.
Tidak hanya siapa pelakunya.
Tapi juga motif-motif lainnya itu.
Itu kita harapkan dan di situlah.
Advokasi yang diberikan oleh.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia untuk
Pada situasi semacam.
Kita kedaruratan kemarin.
Apa saja yang harus dilakukan oleh
Keamanan karena kan ini.
Belum ditangkap, khawatir.
Pelakunya mungkin seorang yang sangat.
Hadis atau mungkin jangan-jangan lebih dari itu.
Baik, Mbak Elina, terima kasih.
Banyak, Mbak, semoga kita sama-sama berdoa nih.
Agar kasus ini bisa segera terungkap.
Karena tentunya juga ini sangat.
Tidak habis pikir juga bisa kembali terjadi kasus.
Seperti ini dan tadi juga beberapa.
Pesan dari Mbak Erlinda tentang.
Bahaya-bahaya yang tidak diduga.
Seperti ini ditambah lagi juga dengan aspek keamanan.
Yang harus menjadi perhatian bagi semua.
Pihak yang harus sama-sama kita.
Perhatikan dan kita jaga.
Betul, betul. Nanti akan ditarik garis lurus, ini menjadi pelajaran.
Juga untuk seluruh keluarga di Indonesia.